Berburu pakaian muslim untuk Lebaran dengan harga terjangkau, kalau di Surabaya di mana aja ya?
Yuk, yuk, yuk ikut saya.
Meskipun THR belum cair, nggak apa-apa. Lihat-lihat dulu aja.
Ratusan stand di lantai 3 Pusat Grosir Surabaya, PGS, menggelar aneka pilihan pakaian muslim.
Meski namanya pusat grosir, para pembeli juga bisa membeli eceran atau satuan.
Di salah satu toko misalnya, midi dress dijual mulai harga 220 hingga 250 ribu rupiah untuk grosir.
Sementara untuk eceran harganya ditambah Rp25 hingga Rp30.000.
Dipilih, dipilih, dipilih. Ini ada beraneka macam baju muslim untuk wanita.
Saya mau mampir nih ke salah satu stand, Bu. Ini yang lagi tren baju seperti apa, Bu, untuk muslim wanita?
Ini kayak apa midi dress sekarang musimnya gitu.
Seperti apa, Bu, midi dress itu?
Gini nih.
Nah, ini kalau orang pendek nggak pakai motong gitu.
Jadi kalau orang tinggi pakai sepatu cat itu matching.
Kalau untuk motifnya Bu, gimana ini? Saya lihat macam-macam ini warnanya juga.
Kalau yang gini ini jaguar namanya.
Kalau yang ini midi bordir.
Ada yang motif kayak itu yang bunga-bunga gitu.
ada yang kaya gitu
Tak hanya untuk perempuan, pusat grosir yang buka mulai pukul 8 pagi hingga setengah 6 sore ini juga menyediakan pakaian muslim untuk laki-laki.
Ini kualitasnya bagus, harganya juga mencukupi, sehingga kami berusaha beli di tempat ini dan mudah-mudahan yang kita beli ini bisa kita manfaatkan untuk keluarga.
Karena kebetulan semuanya kan pada saat hari Fitri kan biasa pakai baju koko ya.
Berburu pakaian muslim berikutnya dilanjutkan di Pasar Kapasan.
Ribuan stand di tiga lantai pasar ini juga menyediakan aneka pilihan pakaian muslim untuk anak-anak hingga dewasa.
Para pembeli bisa berbelanja eceran atau satuan.
Hanya dengan menambah Rp10.000 dari harga grosir, Anda bisa membawa pulang baju yang dipilih.
Kalau di toko yang satu ini beda lagi, baju yang digemari pembeli.
Halo Mbak, kalau di sini baju yang mana sih yang paling laku?
Untuk saat ini yang model terbarunya sayang, dia ada di linen bordir sayang ya.
Dia modelnya banyak, harganya di harga grosir dia ada di 200.
Kalau saya ecer juga bisa, tinggal nambah 10 aja.
Banyak motifnya, seri barangnya juga beda-beda nih.
Kalau setiap Lebaran apakah gamis sih Mbak yang paling banyak dibeli itu?
Iya, kebanyakan gamis sayang. Ada juga yang versi midinya.
Sebagian pembeli yang datang berasal dari luar Surabaya.
Tak hanya dipakai sendiri, pakaian yang dibeli juga untuk dijual lagi.
Ini saya belanja di sini gamis untuk dijual lagi dalam rangka memenuhi kebutuhan pasar menyambut Lebaran.
Milih-milih baju untuk Lebaran.
Mau carinya sih gamis buat seragam sama satu keluarga.
Kenapa pilih di Kapasan?
Lebih murah kalau beli banyak.
Selain itu apa pilihannya?
Pilihannya juga lebih banyak juga kan, banyak tokonya.